Rumah kita itu artinya dia teh pengen kita pergi.
Demi keamanan semua warga di kampung sini.
Mendingan kita pindah aja.
Jadi masalahnya beres.
Udah deh, sekarang Mami mau nganterin dulu jahitan yang masih sisa.
Kalian beberes ya.
Nah, Bang Mario anterin saya yuk.
Saya mau nganterin jahitan dulu nih.
Sisanya buat ibu-ibu.
Aduh, anak-anak, alhamdulillah.
Akhirnya kita semua bisa keluar selamat ya.
Alhamdulillah mati anakku. Rafa. Rafa.
Kamu gak apa-apa?
Gak apa-apa, Kak.
Kalau kamu lapar nanti kita di rumah makan ya.
Ibu Ranti, anak-anak.
ibu ranti anak anak gimana
Kalian selamat kan?
Alhamdulillah, Bu Messi.
Kita semua gak apa-apa.
Udah tuduh tante.
Walaupun ya sebenarnya itu Tante Messi sebel sedikit ya sama Ibu Ranti.
Cuma masalah kalah kecantikan lah Ibu Ranti itu sama Tante Messi.
Tapi Tante Messi itu nggak mungkin lah kirim.
Kirim hantu bola api sama Ibu Ranti.
Jahat amat sih.
Si Bu Messi kenapa jadi jujur banget sih?
Eh, siapa tuh ya yang ngirimin hantu bola api itu?
Kita harus cari tahu siapa pelakunya.
Kalau diemin terus, dia akan neror kita terus.
Eh, tapi udah.
Mendingan itu kita bahas nanti aja.
Sekarang kita semua pulang yuk.
Pasti orang tua kalian juga udah pada nungguin.
Sekarang kita pulang yuk.
Yuk. Ah, kasihan, tapi kan ada Pak Rete.
Bu Ranti gimana sih?
Masa baju saya udah seminggu belum kelar-kelar juga?
Iya, kebaya saya juga belum selesai.
Padahal saya mau pakai buat acara kondangan saya besok.
Gimana sih, Bu?
Masa saya kondangan pakai baju biasa?
Saya kan pesan udah lama.
Punten ya, saya emang belum bisa nyelesain tepat waktu.
Soalnya keluarga saya lagi dapat gangguan.
Aduh, saya nggak mau dengar alasan apa pun.
Ibu kan udah janji.
Waktu ibu terima pesanan, ibu udah nyanggupin.
Dan bakal selesai tepat waktu.
Udah deh, nggak usah minta-minta maaf.
Ini bukan Lebaran.
Saya mau jahit tempat lain.
Terus nanti saya akan ganti kok.
Tenang aja ibu-ibu ya.
Pokoknya saya
pokoknya saya mau ganti rugi
Kalau nggak sanggup bilang.
Iya, saya ambilin dulu sebentar ya, Bu.
Cepetan buruan.
Kainnya ibu.
Nih punya ibu nih.
Ibu-ibu jangan banyak makan abon macan ya.
Hati-hati ya, Bu.
Tuh, udah marah-marah.
Aja masih saya doain hati-hati.
Hati-hati jangan sampai ketabrak truk, Bu.
Mudah-mudahan cuma keserempet mikrolet.
Kesel banget sama ibu-ibu.
Sedih banget sih.
Saya teh bingung.
Sebenarnya siapa ya?
Yang benci banget sama saya.
Ibu Ranti inget inget dulu.
Mungkin dulu ada yang ibu bikin sakit hati.
Coba inget dulu lah.
Kalau sama Bang Mario saya bukan gak mau.
Ini Bu Messi sama warga yang mau nih.
Kenapa rame-rame di rumah saya?
Kami mau Teranti pindah dari sini.
Supaya sampai situasinya benar-benar aman.
Kan Teranti yang dikejar-kejar hantu bola api itu.
Iya, kalau Teteh pergi, itu pasti hantunya juga pergi.
Iya, benar, Bang.
Bukan gitu loh, Ibu Ranti.
Maksudnya seperti ini.
Jadi kan kita lagi diteror hantu bola api para warga Messi juga.
Jadi kalau misalkan Ibu Ranti itu pergi atau pindah dari sini.
Pasti hantu itu juga enggak meneror kita.
Dan langsung pergi.
Jadi mendingan Ibu Ranti pergi aja sana pindah.
Iya, betul, benar tuh, benar, benar.
Sebentar, kalau Bu Ranti pindah, saya sama siapa di sini?
Sampai ribet amat.
Aduh, gimana sih?
Jangan mancing-mancing ya.
Udah lah, gak apa-apa ya Bu Ranti ya.
Waktu saya pergi dari rumah.
Emang rumah saya rumah keong?
Bisa ditaruh di mana aja.
Gimana sih, Pak?
Aduh, jangan gitu dong.
Iya, pokoknya Bu Ranti harus pindah dari sini.
Iya bener juga, Ibu.
Jadi Bu Messi mau saya pergi apa enggak?
Aduh, ya pergi yang enggak-enggak.
Li, kamu beneran mau pergi dari sini?
Nggak tahu deh.
Aku sih nggak mau pindah dari sini.
Tapi warga akan keberatan kalau.
Aku masih tinggal di sini.
Emangnya kita nggak bisa ya ngusir hantu bola api itu?
Harusnya sih bisa.
Kamu tahu caranya gimana?
Aku sempat baca-baca di internet.
Katanya ada satu cara buat ngalangin hantu bola api itu.
Dengan kapur sirih.
Tapi kan kita nggak bisa lawan hantu bola api itu sendirian.
Kita harus pakai bantuan orang dewasa.
Kita kasih tahu Mami sama Om Mario aja.
Jadi gimana Mi? Setuju nggak?
Bu, emangnya ibu gak mau apa?
Ngusir itu hantu bola api.
Emang ibu senang digangguin terus sama dia?
Ih, bukan apa-apa.
Hantu bola api itu kan bahaya banget.
Ah, saya setuju tuh.
Eh, kakinya kok diangkat?
Taruh di kepala sekalian.
Hantu bola api itu.
Kita bisa kebakar.
Masa sekarang kita mau nangkap hantu bola api sendirian?
Gak mau ah.
Jangan bikin yang aneh-aneh.
Mami teh udah riet.
Mendingan kita pindah aja ya.
Rafa ngupin ada di sini.
Rafa mau di sini aja.
Dengerin ya, Rafa sama Ali.
kalo ada orang
Ada orang yang ngirimin santet Banaspati ke rumah kita.
Itu artinya dia teh pengen kita pergi.
Demi keamanan semua warga di kampung sini.
Mendingan kita pindah aja.
Jadi masalahnya beres.
Sekarang Mami mau nganterin dulu jahitan yang masih sisa.
Kalian beberes ya.
Nah, Bang Mario.
Saya mau nganterin jahitan dulu nih.
Sisanya buat ibu-ibu.
Anterin ke mana juga saya mau.
Yaudah sekalian bawain deh.
Biar saya nggak capek.
Mami tinggal dulu ya.
Waduh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh.
Ini mobil dikasih makan apa sih? Areng.
Udah gak zaman.
Mogoknya nggak pakai kode dulu.
Kasih aba-aba tuh.
Ya, zaman now dong.
udah saya periksa dulu
Ke bidan sana.
Emang lahiran, Bu?
Buka tuh congornya.
Ini mana ada?
Kok mesin jahit di sini?
Yang bener dong, cepetan.
Bisa dibenerin gak?
Aduh, ini cara gimana nih?
Bakar aja, bakar.
kalau gak bisa dibenerin
mobil pt jangan
Apa sih itu saya bingung.
Tahu kan udah duda itu dia.
Kasian anak-anaknya nungguin.
gak sepsis juga